Preman yang menusuk Nino itu.
Sebenarnya adalah suruhannya Elsa.
Malah jadi marah besar dan gak bisa maafin Elsa.
Ma, tolong duduk dulu.
Tolong jawab, kamu dari mana tadi?
Tolong jujur sama aku.
Aku nggak mau ada kebohongan di rumah ini.
Kasih tahu aku kamu dari mana tadi.
Ada apa sih, Ma?
Ma, kasih tahu aku.
Kamu dari mana tadi?
Nggak akur, kenapa harus berantem juga? Ini yang kayak gini nih, kan lu belum nikah, jadi lu belum ngerasain. Yang.
Namanya rumah tangga itu emang begitu. Kadang ada berantemnya, kadang ada aku.
Ada apa ya telepon saya?
Oh iya, waktu itu jamnya Rena rusak.
Jadi udah gak bisa dihubungin lagi.
Gini, saya mau nanya kalau Rena emang ada di rumah.
Saya mau datang karena saya udah beli hadiah buat Rena.
Rena ada di rumah.
Apa boleh saya ke rumah?
Oh, kalau soal itu saya harus tanya dulu.
Nah, kalau bisa kamu tolong tanya ya.
Kalau nanti kamu udah dapat kabar, kamu telepon saya.
Bisa atau enggaknya saya datang ketemu sama Rena.
Yaudah, terima kasih ya, Mirna.
Pak Nino suaminya Mbak Elsa?
Dia mau datang ke sini, pengen ketemu sama Rena.
Boleh apa kagak?
Wah, untung Kiki cerdas.
Ada apa sih, Ma?
Ada apa sih?
Ada apa sih?
Cerita sama papa.
Karena kamu tadi di depan pingsan.
Aku gak tahu, Ma.
Kamu harus cerita sama aku.
Kasih tahu aku.
Ceritain sama aku.
Preman yang menusuk Nino itu.
Sebenarnya adalah suruhannya Elsa.
Elsa dipanggil polisi.
Dan sekarang dia ditahan.
Astagfirullahaladzim.
Yang menyerang Nino dan Rafael itu orang suruhannya Elsa.
Allahu Akbar.
Kok bisa, Ma? Kok?
Aku tuh gak ngerti.
Kenapa Elsa sampai ngelakuin ini, Ma?
Elsa melakukan ini karena.
Karena dia gak mau.
Dia gak mau Nino terus-terusan masih aja ngurusin urusannya Andin, Pak.
Mama juga gak nyangka kalau Elsa sampai senekat ini.
Elsa seperti nggak.
Gak mendapatkan perhatian dari
Mungkin dia cemburu karena Nino selalu aja masih mengurusi urusan mantan istrinya.
Tahu soal ini?